Guna mengantisipasi gelombang tinggi air laut serta banjirop,
Wali Kota Surabaya Tri Risma hari ini membangun pintu air dekat.
Di kawasan Kalimas Baru, Surabaya.
Fungsi pintu air ini digunakan untuk mengontrol.
Serta menstabilkan ketinggian air sungai.
Agar Surabaya tidak banjir?
Sabtu siang, Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini.
Langsung meninjau pembangunan pintu air di kawasan Kalimas Baru, Surabaya.
Dengan mengenakan kursi roda,
Risma meninjau progres pembangunan pintu air.
Yang telah dikerjakan mulai September 2018 ini.
Pintu air ini dibangun karena kerap kali saat air laut pasang,
Dan terjadi gelombang tinggi.
Banjir rob terjadi di sejumlah kawasan di Surabaya Utara.
Seperti Kalisosok, Kebalen, serta Kalianak.
Pembangunan pintu air ini dianggap efektif.
Karena biaya pembangunan lebih irit.
Jika dibandingkan membangun pompa air pada tiap saluran.
Khususnya di kawasan perbatasan dengan laut.
Pembangunan pintu air yang juga dilengkapi dengan pompa air ini sendiri.
Memakan realisasi anggaran sebesar 11 miliar rupiah.
Tak hanya menyelamatkan kawasan Surabaya Utara,
Pintu air ini juga diharapkan dapat menyelamatkan.
Seluruh wilayah Surabaya dari banjir.
Ada pompa, ada pintu.
Maka kita bisa kendalikan permukaan air laut itu.
Jadi permukaan air sungai itu bisa kita kendalikan.
Jadi bisa tetap untuk wisata.
Bisa tetap untuk apa namanya?
Untuk pengendalian banjir, dampak dari rob.
Nah, kemudian juga bisa suatu saat mungkin bisa jadi sumber air baku baru.
Risma menargetkan pembangunan pintu air ini akan selesai pada 2019 mendatang.
Karena proyek pintu air ini bukan proyek multi years.
Pembangunan pintu air ini sendiri menurut Risma hanya akan memakan waktu 1 tahun.